Jemaah haji mengunjungi kota Madinah biasanya fokus pada Masjid Nabawi saja.
Tidak banyak yang mengetahui jika tak jauh dari Masjid Rasulullah SAW.
Ada masjid-masjid lain yang dibangun oleh para sahabat Nabi?
Sebagai salah satu pusat penyebaran Islam pertama.
Banyak peninggalan sejarah di kota suci Madinah.
Pemerintah Arab Saudi meratakan banyak lokasi peninggalan sejarah Islam.
Karena banyak di antaranya yang mempengaruhi turunnya keimanan umat muslim yang berkunjung.
Namun 6 masjid bersejarah yang ada di sekeliling Masjid Nabawi hingga kini masih dipertahankan.
Masjid tersebut adalah masjidnya para khulafa ar-rasyidin atau keluarga Nabi, di antaranya Sayyidina Ali, menantu sekaligus sepupunya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, karena menantu dan sekaligus mertua. Abu Bakar, Umar mertua, Uthman dan Ali menantu. Jadi mungkin karena itu adalah masjidnya para khulafa.
Sehingga mereka tidak berani untuk merobohkan masjid-masjid tersebut.
Berjalan keluar Masjid Nabawi, sebelah barat laut dari arah kiblat.
Kita akan menemukan dua masjid bersejarah.
Sekitar 300 meter dari Masjid Nabawi ada Masjid Al-Ghamamah.
Masjid ini adalah tempat terakhir Nabi Muhammad melaksanakan sholat Id.
Nama Ghamamah berarti awan. Thank you.
Berdasarkan sejarah Islam.
Dulu saat Madinah mengalami kekeringan panjang,
Nabi Muhammad melakukan sholat istisqa di masjid ini.
Allah langsung mengabulkan doa Rasulullah dan para mukminin dengan memunculkan awan tebal.
Lalu kemudian turun hujan.
Bangunan masjid yang ada sekarang adalah peninggalan pembangunan Sultan Abdul Majid Al-Usmani.
Dan pernah direnovasi kembali pada masa Raja Fahd.
Kurang lebih 40 meter di depan Masjid Al-Ghamamah, ada Masjid Abu Bakar As-Siddiq.
Nabi Muhammad SAW juga pernah sholat Id di masjid sahabatnya ini.
Masjid berukuran 19 x 15 meter ini direnovasi pertama kali tahun 1800.
Dan sudah berusia lebih dari 1.300 tahun.
Masjid berikutnya memiliki posisi yang terjepit dua gedung tinggi.
Meter dari Masjid Nabawi.
Inilah Masjid Umar bin Khattab yang pada awalnya adalah rumah Umar bin Khattab.
Rumah Umar bin Khattab bertransformasi menjadi masjid lebih dari 5 abad lalu.
untuk mengenalkan masjid yang berumur lima belas tahun
masjid umar bin khattab berumur lima belas tahun
Kita bergeser ke arah utara untuk melihat Masjid Utsman bin Affan.
Di sebelahnya ada bangunan hotel tinggi yang juga milik Utsman bin Affan.
Ia dikenal sebagai seorang yang dermawan dan hingga kini Utsman bin Affan mewakafkan tanahnya.
Inilah salah satu wakaf tertua yang berusia lebih dari 1.400 tahun.
Hasil keuntungan hotel dikelola oleh Kementerian Wakaf atas nama Utsman bin Affan.
dan dipergunakan untuk menjelaskan masjid
Untuk kepentingan umat Islam, menyantuni anak yatim serta membantu fakir miskin.
Di seberang Masjid Utsman bin Affan ada masjid besar bernama Bilal bin Rabah.
Muazin yang terkenal dengan kemerduan suaranya.
Lokasi masjid dipercaya sebagai bekas kediaman Bilal bin Rabah.
Setelah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat, Bilal tidak mau lagi menyerukan azan.
Karena ia tidak pernah sanggup mengucapkan Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Suaranya selalu
Tersekat akibat tangis haru kerinduannya kepada Rasulullah.
Yang terakhir adalah Masjid Ali bin Abu Thalib.
Terletak di Jalan Al-Munakhat arah barat dari Masjid Nabawi, kurang lebih sejauh 400 meter.
Lokasi ini merupakan salah satu tempat Rasulullah pernah sholat Id.
Dan dinisbahkan kepada Ali bin Abu Thalib.
Beliau pernah mengimami sholat kaum muslimin di tempat ini.
Masjid Ali bin Abu Thalib dibuat dari batu basal dicat berwarna putih.
Dan berhiaskan batu hitam di dindingnya.
Redian Febriansyah, Madinah.